Ya, salah satu yang cukup menarik dari penangkapan Bupati Talaud itu ya Daniar adalah ini ada perhiasan mewah dan juga tas yang menjadi barang bukti yang ditunjukkan KPK dalam kasus dugaan korupsi Bupati Kepulauan Talaud Sri Wahyumi Maria Malai.
Ya, ini satu tas aja bisa puluhan juta. Ini kita mau juniper ya, mau julid, nyinyir dan juga baper.
Bukan kali ini saja tas mewah disita dalam kasus korupsi kepala daerah perempuan. Sebelumnya sederet tas mewah menjadi barang bukti dalam perkara korupsi yang menjerat Rita Widyasari yang saat itu menjadi Bupati Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.
Inilah dua tas mewah yang menjadi barang bukti KPK saat menetapkan Bupati Kepulauan Talaud Sri Wahyumi sebagai tersangka kasus dugaan suap.
Dua tas bermerek Chanel dan Balenciaga tersebut masuk.
Barang bukti dengan barang mewah lain seperti jam tangan dan berlian senilai 513 juta rupiah.
Menurut KPK, tas tangan Chanel milik Sri Wahyumi bernilai Rp97.360.000, sedangkan tas Balenciaga bernilai Rp32.995.000.
Dilihat di laman resminya, tas wanita bermerek Chanel dibanderol mulai 3.000 dolar Amerika Serikat atau sekitar 42 juta rupiah.
Adapun tas wanita bermerek Balenciaga rata-rata dibanderol mulai 700 dolar Amerika atau sekitar 11 juta rupiah.
Sri Wahyumi sebagai Bupati Kepulauan Talaut selama ini memang dikenal modis.
Menurut KPK, orang kepercayaan Sri Benhur Lalenoh menyarankan kepada Bernard Hanafi Kalalo.
Selaku pemberi suap agar memberi tas bermerek tersebut supaya Sri merasa senang saat ulang tahun awal Mei.
Ketiganya kini telah menjadi tersangka.
Tas milik Sri Wahyumi bukanlah yang pertama menjadi barang bukti kasus korupsi.
Sebelumnya deretan tas-tas mewah milik Rita Widyasari yang saat itu menjabat Bupati Kutai Kartanegara juga pernah dipajang KPK.
Semua tas koleksi Rita memang berharga fantastis.
Dikutip dari situs resminya, tas Hermes ini misalnya dijual mulai puluhan juta hingga ratusan juta rupiah.
Sementara itu harga tas bermerek Louis Vuitton mulai belasan juta hingga 60 juta rupiah.
Tas premium beragam merek milik Rita dipajang KPK sebagai barang bukti kasus dugaan pencucian uang hasil gratifikasi senilai 436 miliar rupiah.